Perhimpunan Dokter Paru Indonesia melaporkan peningkatan kasus penyakit pernafasan terkait polusi, termasuk infeksi saluran pernafasan atas di ibu kota Jakarta, konsisten melampaui 100.000 per bulan setelah periode Oktober 2000.
Laporan peningkatan ini juga disorot oleh Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin. Kasus ISPA di ibu kota yang semula hanya berkisar 50 ribu kini meningkat hingga dua kali lipat.
Lantas seperti apa angkanya? Berikut ulasan kami himpun dari laman detik.com.
Catatan penambahan kasus ISPA di Jakarta sepanjang tahun 2023 ini juga sempat dirinci Kepala Seksi Surveillance dan Imunisasi Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Dari laporan ini pada bulan Januari terdapat ada 102.609 kasus, Februari ada 104.638 kasus.
Ada 119.734 kasus, kemudian April 109.705 kasus. Kita bergeser ke Mei, ada 99.130 kasus, dan Juni 102.475 kasus.
Aplikasi pemantau kualitas udara Nafas Indonesia dan Halodoc kemudian melakukan kerjasama riset soal pelaporan ISPA Jabodetabek pada periode Juni.

Pulo Gadung, Menteng, Tanah Abang, Kebayoran Baru, Cikarang Selatan, Pamulang, Cilandak, Pasar Minggu, Jagakarsa hingga ke Cimanggis dan juga Tapos.